Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Menggelar debat publik pasangan calon bupati dan wakil bupati tahun 2020 Kamis malam.
Demi menghindari penyebaran COVID-19.
Debat dilaksanakan di ruang rapat paripurna DPRD Kabupaten Tasikmalaya yang luas.
Protokol kesehatan juga diterapkan secara ketat.
Mulai wajib masker, menggunakan hand sanitizer.
Jaga jarak, hingga pembatasan jumlah peserta.
Sesuai peraturan KPU nomor 13, jumlah peserta debat dibatasi.
Yaitu hanya pasangan bupati.
Dan wakilnya berjumlah 8 orang ditambah 4 orang dari masing-masing tim sukses.
Serta penyelenggara pemilu.
Kegiatan pelaksanaan debat kali ini menggunakan protokol kesehatan.
Sesuai dengan peraturan KPU yang diatur di dalam PKPU nomor 13 tahun 2020.
Uniknya, tiga dari empat pasangan calon bupati dan wakil bupati Tasikmalaya.
Mengenakan pakaian berwarna putih.
Mereka mengaku tidak janjian memakai baju putih, hanya kebetulan.
Putih ini kan bersih, kelihatannya lebih fresh gitu.
Lebih juga sederhana, simple gitu. Masyarakat juga.
Tidak ada janjian ya Pak sama calon yang lain?
Tidak ada janjian sama calon yang lain, warnanya putih.
Sementara satu pasangan calon perseorangan.
Cep Zamzam Zulfikar dan Fadil Karsoma mengenakan pakaian jas.
Pasangan ini mengaku selalu berbeda dalam segala hal dengan tiga paslon partai politik.
Ini karena kami dari calon bupati yang terlahir dari unsur independen.
Otomatis sebagai pembeda.
Nah, di sini pun kebetulan di dalam kertas suara nanti itu.
Kondisi pakaian seragam para kandidat pun dengan kami itu berbeda.
Itu saja filosofinya, karena independen. Jalan.
Berlangsung tertib dengan pemaparan visi misi keempat pasangan calon bupati.
Keempatnya masing-masing adalah.
Nomor urut 1 Aziz Rismaya Mahfud dan Haris Sanjaya.
Paslon nomor urut 2, Bupati Petahana Ade Sugianto dan Cecep Nurul Yakin.
Paslon nomor 3, calon perseorangan Cep Zamzam Zulfikar dan Fadil Karsoma.
Dan terakhir paslon nomor 4 Iwan Saputra dan Iib Miftahul Faus.
Deden Rahdian, Tasikmalaya, Jawa Barat.